Kita beralih ke informasi lain, memeriahkan hari jadi DKI Jakarta ke-400.
Jakarta Fair Kemayoran 2018 menggelar Pesta Kembang Api.
Acara ini pun disambut antusias ribuan warga yang memenuhi arena Pekan Raya Jakarta Kemayoran, Jakarta Pusat.
Bunyi sirine mengawali perayaan pesta kembang api penanda dimulainya acara malam muda-mudi.
Yang digelar Jakarta Fair Kemayoran 2018 dalam rangka menyambut Hari Jadi Jakarta ke-400.
Didampingi Komisaris Utama PT JIExpo Murdaya Poo, Sekda Pemprov DKI Saifullah, dan sejumlah wali kota.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno membuka acara yang diadakan di Arena Pekan Raya Jakarta Kemayoran, Jakarta Pusat pada Kamis malam.
Dalam sambutannya, Sandi berharap agar potensi ekonomi Jakarta.
Semakin tumbuh maksimal agar dapat memperbanyak jumlah lapangan kerja.
Dan kita yang paling menang khususnya di hari Lebaran ini.
Adalah memenangkan ekonomi Jakarta sebagai gerbang ekspor nasional.
Destinasi wisata halal global, pusat investasi sukuk.
Target kita ekonomi 5 tahun mendatang tumbuh 7%.
Naik dari 2018 yang insya Allah akan mencapai 6,3%.
Karena setiap 1% pertumbuhan ekonomi bisa membuka lebih dari 250 ribu tenaga kerja baru.
Ini baru menang seperti Fatahillah, menang kita melawan kemiskinan.
Melawan pengangguran dan kita menang melawan kesenjangan.
Acara ini disambut antusias oleh warga ibu kota dan sekitarnya.
Ribuan orang memadati sekitar arena Pekan Raya Jakarta.
Selain mengapresiasi rangkaian acara yang digelar dalam menyambut HUT DKI Jakarta,
Sejumlah pengunjung pun berharap dengan bertambahnya usia,
DKI Jakarta bisa semakin tertib dan aman.
Harapannya untuk DKI itu untuk lebih baik lagi.
Enggak, itu pasti nggak macet.
Gak gampang buang sampah sembarangan.
Pokoknya DKI itu pinginnya tuh yang kayak Lebaran gini kali ya.
Yang motor nggak di trotoar-trotoar.
Nah, itu terutama motor.
Karena kita bawa mobil takutnya sama motor kadang.
Harapannya untuk Jakarta, Jakarta menjadi kota yang lebih tertib, lebih aman.
Dan lebih nyaman lagi untuk di.
Kita juga sadar akan hidupnya kayak buang sampah jangan sembarangan gitu lagi.
Menjadi lebih tertib aja.
Selain pesta kembang api, perayaan HUT DKI Jakarta di Jakarta Fair 2018 pada Kamis malam.
Juga dimeriahkan dengan pemilihan.
Jakarta Fair, dan hiburan dari grup musik Run.
Adea Fitriana, Jakarta.